Pohon tumbang akibat hujan lebat menimpa sebuah mobil di Jalan Sumenep.
Menteng, Jakarta Pusat pada pukul 8 tadi malam.
Dan tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Mobil putih yang tertimpa pohon tumbang diketahui sedang dalam kondisi terparkir.
Menurut saksi mata, pohon tumbang disebabkan hujan lebat.
Disertai angin kencang yang terjadi di Jakarta sejak Sabtu sore.
Kejadiannya kurang lebih jam 8 kurang 11 menit.
Waktu itu hujan deras banget sama anginnya kencang.
Tiba-tiba yang pertama jatuh itu ranting yang kering.
Nggak lama, sekitar 2 menit atau 3 menit, nyusul yang ke situ.
Tapi jatuhnya pelan-pelan, pelan set, bro gitu.
Jadi yang kena suara keras itu kena mobil sama percikan kabel itu.
Sementara itu diduga akibat hujan deras yang disertai angin kencang.
Pada Senin malam, atap plafon.
Di lobi gedung Komisi Pemberantasan Korupsi Kuningan, Jakarta Selatan jebol.
Meski terlihat kucuran air dari atap, atap plafon yang jebol tersebut masih menggantung.
Jebolnya atap plafon berukuran sekitar 3 meter itu.
Membuat air tergenang di area lobi Gedung Merah Putih KPK ini.